Orang yang baik pula. Kamu yakin itu?
Saya harus kasih tahu yang lain.
Kalau perlu kita bunuh dia.
Jangan takut, jembret aja udah.
Udah nggak apa-apa.
Jadi betah, jadi pengen sebulan lagi di sini.
Saya mau tanya.
Mawar pergi ke mana ya?
Jadi perawan tua tuh anaknya.
Sebab selama ini kami susah mengenalinya.
Bahkan gerakannya pun secepat kilat.
Seperti kita harus cepat lebih tahu tentang permasalahan ini.
Apa Mas bisa menjelaskan lebih jelas lagi kepada kami?
Siapa sebenarnya makhluk bayangan itu?
Bagaimana kalau kalian menginap di tempat saya?
Terima kasih, Mas.
Tapi kami harus menunggu teman kami dulu.
Wita, kamu itu cantik.
Jadi kamu harus hati-hati dalam bergaul.
Bapak hanya tidak mau nantinya kamu dikecewakan seorang pria.
Udah deh, Pak, aku ngerti.
Apa yang sedang kalian bicarakan?
Cuma tadi siang.
Ada pria asing yang mencoba mendekati Wita.
Pria itu cuma mempermainkan Wita.
Jangan berburuk sangka, Pak.
Aku kepingin segera melihat Wita menikah.
Terutama dalam hal memilih calon suami.
Karena pernikahan itu kan bukan main-main, Bu.
Jadi selama ini warga menuduh Pak Yana sebagai pembunuhnya?
Kalau boleh tahu siapa sebenarnya Pak Yana itu, Mas?
Pak Yana itu ayah tirinya Wita.
Pantes tadi gue dimarah-marahin sama dia.
Dia cemburu sama
Buat.
Eh, lu itu jangan sok-sokan lu itu, ah.
Anak orang lu godain, makanya bokapnya marah-marah sama lu.
Eh, kok lu yang marah-marah sama gua?
Gua udah pikir tujuh turunan, gua pikir-pikir.
Bapaknya bikin gue emosi.
Emang lu nya aja yang nggak bisa.
Sani itu terkenal.
Saya mau jadi apa?
Kami sudah mengganggu istirahat Ibu.
Mereka cuma bercanda aja.
Kalau aku mati.
Tolong jaga dia dengan baik ya, Pak.
Ibu kan tahu Wita itu sudah saya anggap sebagai anak kandung sendiri, Bu.
Aku ingin dia mempunyai suami yang baik seperti kamu.
Jangan dibicarakan lagi ya.
Lebih baik sekarang Ibu istirahat.
Kasih saran, kita tidak boleh.
Loh, saya kan cuma mengira-ngira.
Gitu kok. Justru itu.
Kenapa belum tidur, Wit?
Kamu marah sama Bapak?
Ngapain mesti marah?
Semua itu kan demi kebaikan Wita.
Ya, Bapak juga sebenarnya salah.
Kamu itu seharusnya.
Mita takut kalau nggak bisa.
Gak bisa dapetin.
Yang seperti bapak.
Ibu aja lagi sakit-sakitan.
Bapak setia menanti.
Bapak selalu di sisinya.
Allah tidak akan mempertemukan kita.
Dengan orang yang salah.
Kalau kitanya baik, pasti akan ketemu orang yang baik pula.
Saya harus kasih tau yang lain.
Kita harus minta pertanggungjawaban supaya tidak ada korban lagi.
Kalau perlu kita bunuh dia. Ayo, habis.
Udah nggak apa-apa, jadi betah.
Jadi pengen sebulan lagi di sini. Udah biasa.
Mawar pergi ke mana ya?
Tadi pagi dia sudah pergi, katanya bersama warga.
Dia mau mendatangi rumah Wita.
Ke rumah Wita.
Kita harus bertindak, San.
Hei, ada apa ini?
Yana, jangan pura-pura kamu.
Sudah banyak korban yang mati.
Gara-gara ingin mendapatkan Wita.
Kamu harus mengaku kalau kamu yang telah membunuh mereka semua.
Jangan menuduh suamiku yang tidak-tidak.
Aku lebih mengenal suamiku.
Suami ibu itu membiarkan ibu sakit supaya lekas mati.
Agar dia bisa menikahi Wita, Bu.
Tapi kenapa mereka campur urusan kami? Maaf saudara-saudara, kami ini hanya membantu kalian.
Menemukan, kami akan bertindak. Ayo! Ayo, ayo. Astagfirullahaladzim. Bapak nggak apa-apa, Pak? Enggak apa-apa, Dek. Enggak apa-apa.
Kalau bukan ngeliat lo, ketiga orang tadi gua habisin juga tuh. Tadi harusnya bunuh aja.
Sebetulnya, gua nggak suka ada orang asing ikut campur di kampung kita. Belum tentu mereka orang baik-baik. Aku yakin mereka orang baik-baik.
Dari mana kamu tahu mereka orang baik-baik? Mereka itu santri yang sedang menjalankan tugas dari gurunya.
Waktu itu saya telah berbuat kasar.
Karena ada peribahasanya, tak kenal tanda tak sayang. Makanya kita kenalan biar akrab, betul kan Ibu ya?
Kalian ini siapa dan dari mana?
Kami ini dari pesantren, Bu.
Kami sedang menyiarkan agama. Dan kebetulan kami lewat di kampung ini.
Insya Allah kami akan membantu permasalahan yang ada di kampung ini, Bu.
Iya, Bu. Kami sudah lama mendengar tentang manusia bayangan itu, Bu.
Jadi apa pun yang dikatakan warga itu mungkin salah satu kekhawatiran mereka terhadap manusia bayangan itu.
Sekarang ini warga khawatir akan jatuh korban lagi.
Kenapa justru saya yang dianggap sebagai manusia bayangan itu oleh warga di sini? Ya.